Belum selesai polemik seputar pengeboran sumur baru dan kebocoran pipa gas miliknya.
Lapindo Brantas berencana menguras 10 sumur gas.
Targetnya pada Mei ini satu sumur gas di wilayah Wunut Sidoarjo mulai dikuras.
Lapindo mengklaim menguras sumur ini untuk meningkatkan kapasitas produksi sumur-sumur mereka.
Di tahap awal, tiga sumur akan digarap yakni Wunut 19 dan 4 serta sumur Jiken.
Disusul kemudian 7 sumur lainnya.
Sumur di Wunut sudah dieksploitasi sejak 1999 dan produktivitasnya terus menurun.
Masalah sumur ini adalah pasir dan air yang banyak terserap ke pipa gas sehingga membuat gas menjadi tersendat.
Lapindo menganggarkan dana 500 ribu dolar Amerika Serikat untuk menguras satu sumur.
Di sisi lain, Lapindo ingin meyakinkan masyarakat bahwa aktivitas pengurasan ini berbeda dengan pengeboran sumur.
Meski alat yang dipakai adalah sama.
Bahwa kita sama sekali tidak melakukan pengeboran. Jadi yang kita